Terima kasih, Kakanda. Terima kasih. Tanpa.
Tapi Kakanda, apakah sekiranya hukumannya sudah cukup?
Rai Kentring Manik sekarang sudah berubah menjadi orang yang lebih baik.
Dia banyak melakukan kebaikan.
Yang sudah menyesali perbuatannya, Kakanda.
Kebaikan apa yang Dinda maksud?
Paman Lengser, dia yang menceritakan semuanya.
Kakanda bisa menanyakannya langsung pada Paman Lengser.
Dia akan menjelaskan semuanya.
Dan bawa ke hadapanku sekarang juga.
Sandika Gusti Prabu.
Kilengser, ceritakan kepadaku.
Apa yang kau ketahui mengenai Nyai Ratu Kentring Manik?
Apa yang kau ketahui?
Mengenai Nyai Ratu Kentring.
Selama hamba menemani Gusti Ratu Kentring Manik.
Hamba melihat ketulusan dan keikhlasan Gusti Ratu Kentring Manik dalam membela rakyat kecil.
Bahkan tak jarang Gusti Ratu rela untuk mengorbankan nyawanya, Gusti.
Sekarang waktunya aku membebaskan kalian semua.
Paman, bawa keluarga mereka ke sini.
Ayo, kalian cepat pergi dari sini. Ikuti aku.
Nyai, terima kasih banyak, Nyai.
Usahaku selama ini membuahkan hasil.
Aku berhasil membuat Paman Lengser percaya bahwa aku benar-benar telah berubah.
Namun aku rasa hal itu belumlah cukup untuk membebaskannya dari hukum.
Itu belumlah cukup untuk membebaskannya dari hukum.
Kakanda.
Kanda, Dinda mohon.
Maafkanlah Rai Kentring Manik, bebaskanlah dia dari hukumannya.
Dinda tidak tega melihat dia menderita dengan cara seperti ini.
Kakanda, Dinda mohon.
Dinda mohon pada Kakanda, bebaskanlah dari hukumannya.
Apa yang terjadi dengan ibunda?
Hukum harus tetap ditegakkan dengan adil.
Apa yang dia lakukan?
Apa yang ibunda lakukan?
Masih saja memikirkan ibunda.
Ratu Kentring Manik.
Ibunda tahu.
Ibunda Ratu Kentering Manik selalu berbuat buruk.
Pada ibunda. Putriku Rara Santang, ibunda ingin mengubur rasa dendam dan benci dan menyelesaikan.
Semuanya dengan rasa cinta kasih. Semua itu tidak akan bisa diselesaikan tanpa rasa kasih sayang.
Putriku. Kamu mengerti, Nak? Iya, Ibunda. Aku mengerti. Tapi Bunda Ratu Kentring Manik sudah sangat
Keterlaluan Ibunda. Ibunda tidak bisa memaafkannya begitu saja. Putri kita benar. Walaupun sudah
Memaafkan, namun bukan berarti dia akan terbebas dari hukuman begitu saja.
Maaf, Kakanda. Jika Kakanda tidak bisa membebaskan Rai Kentring Manik dari hukumannya, Dinda akan
Menjalani hukuman bersamanya. Dinda akan menjadi pelayan Kakanda. Tunggu, Dinda.
Jangan pernah lakukan.
Kanda akan mengabulkan.
Ya, terima kasih.